Asosiasi Pemerintah Kota Seluruh Indonesia bertekad mencapai Indonesia Emas 2045.
Niat ini dikuatkan dalam rapat kerja nasional yang digelar di Makassar dengan menyusun langkah strategis. Indonesia tidak akan pernah maju dan berkembang tanpa dukungan 98 pemerintah kota di tanah air. Rencana strategis jangka
Indonesia Emas 2000.
Sebagai pusat pemerintahan dan ekonomi yang didukung pedesaan.
Asosiasi Pemerintah Kota Seluruh Indonesia (APEKSI) merasa harus menyusun kekuatan dalam Rapat Kerja Nasional ke-16 di Makassar.
Event yang digelar 10 hingga 14 Juli ini mengusung tema Kota Kita Maju, Indonesia Kita Kuat.
Rabu pagi 12 Juli, rapat kerja ini dibuka secara simbolis oleh Sekretaris Jenderal Kementerian Dalam Negeri Suhajar Diantoro.
sekaligus pemerintah kota seluruh indonesia
Sebagai pembicara kunci.
Dalam materinya, pemerintah pusat meminta sinergitas antara pemerintah kota lebih kuat lagi.
Tanpa melupakan desa sebagai pendukung kekuatan.
Bahkan Wali Kota Makassar Muhammad Ramdan Pomanto sebagai tuan rumah Rakernas APEKSI 16 ini meminta undang-undang kota.
Harapan terbesar dari Rakernas Apeksi 16 tahun 2022.
Yakni agar APEKSI konsisten mengelola otonomi daerah, reformasi bidang pendidikan,
Dan sistem pengelolaan anggaran yang lebih baik.
Jadi Rakernas kali ini memang Rakernas bersejarah.
Karena di antara 98 wali kota tahun 2003 dan 2024.
Sisa 9 yang bertahan karena jabatannya, masa jabatannya.
Itu berarti bahwa 89 wali kota akan berakhir masa jabatan.
Yang kedua adalah ini adalah masa rotasi kepemimpinan nasional atau tahun politik.
Sehingga momen-momen menyempurnakan.
Pemerintahan kota itu menjadi momen yang sangat menarik.
Tentunya dengan mengambil manfaat dari local leader atau para wali kota.
Yang punya pengalaman sampai 10 tahun dengan masalah-masalah yang dihadapi.
Kemudian kita mengkompres dalam per komwil dari 6 komwil yang ada.
Kemudian dirumuskan oleh tim perumus dan disetujui oleh Dewan Pengurus.
Kemudian itulah kita sampaikan ke semua calon-calon tokoh.
Sejumlah agenda digelar dalam Rakernas Apeksi 16 2023 ini.
Termasuk di antaranya perspektif tokoh-tokoh bakal calon presiden.
Yang akan berkontestasi pada pemilihan umum 2024 mendatang.
Anies Baswedan, Ganjar Pranowo, dan Prabowo Subianto di panel dengan tema diskusi.
Indonesia.
Dan tantangan pembangunan kota di masa depan.
Kehadiran mereka dalam diskusi panel terpisah ini menyita perhatian masyarakat Indonesia.
Sebab diskusi layaknya ajang pemanasan bakal calon presiden yang siap berkontestasi.
Dengan visi membangun Indonesia dimulai dari kota.
Dan Rakernas Apeksi makin menarik.
Tatkala 88 delegasi kota menampilkan khazanah seni budaya mereka dalam panggung seni budaya.
Makin lengkap dengan Indonesia City Expo.
Yakni pameran sekaligus bursa olahan hasil bumi, kerajinan hingga kuliner.
Namun yang paling penting bagaimana mempersiapkan Indonesia Emas 2045 mendatang.
Dan APEKSI telah mengumpulkan ratusan pemuda-pemudi tanah air yang dibekali semangat kepemimpinan.
Maupun kenegaraan untuk Indonesia yang lebih maju dalam Youth City Changers.